Sebagai penyelenggara haji, Biro Travel Haji Khusus sudah mempersiapkan keberangkatan dan proses pelaksanaan ibadah haji jauh-jauh hari.
Safira Tour and Travel misalnya, melakukan persiapan keberangkatan jemaah calon haji tahun ini sejak Agustus 2019.
Sejak terjadi pandemi COVID-19 hingga adanya penutupan akses ke Tanah Suci oleh Arab Saudi pada Februari lalu,
Biro Travel Haji dengan 500-an calon haji yang sudah siap berangkat pada tahun 2020 ini menyiapkan 3 simulasi kemungkinan.
Skenario pertama bahwa haji berangkat sesuai rencana, dengan jumlah dan jadwal sesuai rencana.
Dan skenario kedua, kita mencoba simulasikan apabila pemerintah Saudi atau pemerintah Indonesia.
Kita sudah hitung dan kita simulasikan.
Dan yang ketiga, alternatif jika memang gagal berangkat atau

Kita sudah membuat pilihan-pilihan tersebut dan kita sudah sosialisasikan ke jamaah.
Sehingga pada saat pemerintah mengumumkan dan kami juga mengumumkan, tidak ada kekagetan.
Bagi pengusaha biro travel haji, kerugian yang terjadi lebih pada penambahan biaya operasional untuk pembatalan.
Pengurusan pengalihan akomodasi dan penyimpanan properti karena penundaan keberangkatan.
Nilai total kerugian belum bisa dipastikan.
Tetapi yang paling terasa.
Adalah hilangnya peluang pendapatan pada musim haji tahun ini.
Yang kami rasakan adalah dampak dari gap.
Deposit kita yang sudah kita tanda tangani bersama untuk kontrak.
Terutama akomodasi di Arab Saudi.
Kemudian yang kedua adalah
Seandainya nanti kita reschedule tahun depan,
Yang kami khawatirkan adalah penambahan biaya-biaya.
Kemudian.
Kurs dolar.
Yang tidak.
kami sudah naik

Stabil. Pelunasan.
Amma ta'lam.
Pemerintah melalui Menteri Agama mengumumkan tidak memberangkatkan jemaah haji tahun ini pada 2 Juni lalu.
Berdasar Kemenag RI nomor 494 tahun 2020.
Pembatalan dilakukan bagi jemaah calon haji WNI.
Baik jalur reguler.
Maupun pemilik visa yang diterbitkan pemerintah Arab Saudi.
Tim Liputan CNN Indonesia.